Senator Australia Fraser Anning diserang dengan menggunakan telur saat menghadiri sebuah acara di Melbourne pada Sabtu waktu setempat.
Fraser Anning menjadi sorotan publik akibat komentar kontroversialnya yang menyalahkan imigran Muslim atas serangan teror yang terjadi di Christchurch.
Dalam video yang telah beredar viral di media sosial, terlihat seorang pemuda yang berdiri di belakang Ening tiba-tiba menghantamkan sebutir telur mentah ke bagian belakang kepalanya.
Sontak Ening merespon dengan mengayunkan dua pukulan ke wajah pemuda tersebut.
Komentar kontroversial Anning sontak memicu banyak kecaman, termasuk Perdana Menteri Australia Scott Morrison dan juga pemimpin oposisi Bill Shorten.
Terkait komentarnya muncul petisi online yang menyerukan agar Senator Queensland ini untuk mengundurkan diri.